Akan tetap berada di tengah kedua kandidat.
Baik Prabowo atau Jokowi.
Usai bertamu ke Jusuf Kalla.
Safari politik Prabowo dan Sandiaga berlanjut.
Mereka mendatangi kantor pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Pada Kamis 16 Agustus lalu.
Prabowo mengaku tujuan kunjungan ini.
Untuk memberikan kesejukan demokrasi.
Sebelum Pilpres 2019 dimulai.
Ke rakyat dengan suasana yang baik.
Suasana yang tenang, yang sejuk.
Kita ingin melaksanakan demokrasi yang dewasa.
Pertemuan yang berlangsung selama 1 jam itu.
Diakui Sandi membahas mengenai isu-isu nasional.
Sebelumnya Sandi terus menyapa warga.
Dalam pidato di Warakas, Jakarta Utara.
Sabtu lalu, Sandi turut menyampaikan mengenai.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Median.
Riko Marbun menyatakan.
Ia menilai Sandiaga bisa membajak.
Para pendukung Joko Widodo.
Demi menandingi elektabilitas Jokowi.
Yang masih unggul menurut beberapa lembaga survei.
Sandi mau tak mau terus memperluas basis pemilih.
Sandi ingin menampilkan keunggulan dirinya.
Sebagai anak muda di Pilpres 2019.
Dari sisi fisik, hobi, cara bicara hingga komunikasi.
Sandi dipandang Riko sangat merepresentasikan kaum milenial.
Riko berpendapat cap tokoh milenial ini pula.
Yang akan dijadikan senjata ampuh pada Pilpres 2019.
Terlebih Kiai Haji Ma'ruf Amin masuk kategori senior.
Namun dibalik kelebihan Sandi,
Riko memandang manuver Sandi saat ini.
Baru menyasar penduduk kota.
Dan belum menjangkau desa dan pemilih tingkat desa.
Terakhir, Sandiaga kembali mendatangi PP Muhammadiyah.
Dalam rangka menghadiri undangan para ulama.
Yang akan menyampaikan aspirasi kepada cawapres.
Mengenai masalah ekonomi.
Dan apakah kunjungan Sandi ke beberapa pihak?
Yang identik dengan mendukung kubu Jokowi.
Sebagai bagian meraih simpati.
sudah bersama saya untuk berita terkini saya sandi
Untuk berdiskusi malam ini.
Ferry Juliantono, Wakil Ketua Partai Gerindra.
Ada Martin Manurung, Ketua DPP Nasdem.
Serta Emrus Sihombing.
Selamat malam, Abang.
Malam minggu sebelum Asian Games.
Kita bicara dulu mengenai politik ya. Ini Bang.
Ferry, yang menarik adalah sebenarnya kunjungan.
Sandi sendiri tadi ke PBNU.
Kemudian ke Muhammadiyah.
Apakah memang bagian dari silaturahmi?
Ataukah sebenarnya memang ada agenda tertentu yang dilakukan?
Kegiatan Pak Sandiaga Uno.
Baik sebelum menjadi wakil gubernur.
Atau setelah menjadi wakil gubernur.
Atau saat sekarang.
Itu Pak Sandiaga Uno memang relatif.
Merupakan anak muda.
Tokoh yang memang.
Seringkali melakukan silaturahim.
Baik kepada warga.
Kepada tokoh tokoh masyarakat.
Atau kepada institusi atau organisasi sosial.
Jadi kalau kemarin Pak Sandiaga Uno.
Juga memang punya energi yang luar biasa.
Saya harus akui.
Beliau karena mungkin senang olahraga.
Basket, lari, segala macam, renang gitu.
Saya beberapa kali mengikuti.
Beliau punya fisik yang sangat luar biasa.
Sehingga sangat memungkinkan.
Pak Sandiaga Uno dalam satu hari.
Baik ke warga, tokoh atau instansi.
Atau organisasi pada saat yang.
Waktunya sangat ketat gitu.
Dan pada saat waktu menjelang pilkada di Jakarta.
Kemarin satu hari itu bisa berapa belas.
Titik beliau gitu.
Jadi kalau sekarang apalagi setelah didaftarkan.
Menjadi calon wakil presiden.
Tentu yang ngundang pun juga makin banyak.
Jadi aktivitas kunjungan Pak Sandiaga Uno.
Akhirnya menjadi satu kegiatan yang menurut hemat kami ya positif. Jadi.
Datang memenuhi undangan teman-teman dari Partai Golkar.
Juga tanpa beban.
Jadi beliau seperti tidak punya lawan.
Semua dianggap sahabat.
Tapi mungkin dari pihak lawan politiknya.
Melihat ini merupakan manuver-manuver.
Yang sifat untuk memperluas.
Bisa jadi, bisa jadi.
Tapi kalau lihat dari tone yang disampaikan.
Oleh Pak Sandiaga Uno.
Selalu tone-nya positif.
Baik kepada semua.
Termasuk juga kepada pihak rival dalam hal ini.
Pihak Pak Joko Widodo dan.
Bahkan dalam kunjungan pada saat setelah dari PBNU.
Pak Sandiaga Uno pun juga menyampaikan akan ingin bertemu dengan Pak Joko Widodo.
Itu saya pikir merupakan salah satu silaturahim yang baik.
Yang dilakukan oleh tokoh.
Apalagi sekarang Pak Sandiaga Uno menjadi calon wakil presiden.
Kemarin datang ke Pak Yusuf Kalla.
Datang ke Pak Akbar Tanjung.
Ada Pak Erlangga Hartarto.
Ada semua tokoh tokoh senior Partai Golkar.
Ya, beliau juga datang.
Apalagi kalau di Golkar.
Tokoh-tokoh senior itu juga merupakan alumni-alumni.
Mantan ketua umum HIPMI.
Mantan ketua umum Kadin.
Yang juga merupakan lingkungannya Pak Sandiaga Uno.
Bukan hanya dari Pak Sandiaga Uno sendiri.
Baik dalam kapasitas beliau sebagai pengusaha.
Dalam kapasitas beliau sebagai orang Gerindra.
Atau sebagai kalangan muslim.
Tetapi juga istri Pak Sandiaga Uno juga pergaulannya luas.
Ibunya Pak Sandiaga Uno juga Bumin Uno luas.
Pak Arif Rahman juga luas.
Jadi sebenarnya memang banyak sekali teman-temannya.
Jadi bisa jadi.
Tapi menurut saya.
Kita semua yang di.
Kami yang di Partai Gerindra atau dari partai koalisi.
Merasa sebenarnya terbantu dengan kegiatan Pak Sandiaga Uno.
Yang tanpa lelah bisa mengunjungi tokoh-tokoh.
Juga termasuk ke warga.
Pak Sandiaga Uno termasuk orang yang relatif.
Jadi bisa langsung menyapa masyarakat di mana pun gitu.
Saya ke Bang Martin.
Kalau Bang Martin sendiri bagaimana sikap Nasdem melihat hal ini?
Ya, kalau saya sih melihat wajah.
Aja dalam satu kontestasi berusaha membuka hubungan.
Apalagi Pak Sandi kan selama ini mungkin dalam kontestasi pilpres kan relatif baru masuk gitu.
Bahkan di kubu Pak Prabowo sendiri kan dalam 2 hari terakhir baru Pak Sandi itu menguat gitu ya.
Dan juga saya pikir secara peta politik memang harus dilakukan.
Karena memang ada beberapa.
Namanya kita ketika memilih sesuatu dan tidak memilih yang lain gitu kan.
Kan bisa memancing satu tanda tanya gitu.
Atau bahkan kekecewaan.
Nah, ini kan perlu dijalin oleh Pak Sandi.
Nah, saya lihat itu biasa-biasa aja.
Dan Pak Jokowi sendiri sebenarnya sudah melakukan banyak silaturahmi silaturahmi seperti ini selama beliau menjabat.
Bahkan di, kalau saya nggak salah, Rakernas Partai Demokrat pada waktu itu dibuka oleh Pak Jokowi misalnya.
Lalu Pak Ma'ruf Amin juga di.

Mengatakan bahwa beliau akan coba berkunjung ke Habib Rizik misalnya.
Jadi biasa-biasa aja dalam satu kontestasi itu menjalin komunikasi ke semua.
Supaya juga nanti dalam pertarungan di Pilpres kita tidak lagi bertarung atas ide-ide abad pertengahan gitu.
Ya, soal identitas, suku, agama itu udah lewat lah.
Sekarang kita bertarung letakkan gagasan kita apa, baik sebagai petahana dan gagasan dari penantang apa.
penantang apa nah kita bertanding
Dan rakyat menilai mana yang gagasan lebih baik.
Di antara keduanya. Bang Martin, tapi tadi ada
Saya mengutip pernyataan dari Direktur Eksekutif.
Lembaga Survei Median Rico Marbun.
Yang mengatakan ini bisa menggerus sedikitnya.
Atau membaca pendukung dari.
Pada Jokowi. Ya, namanya.
Usaha kan boleh aja. Pak Ma'ruf Amin.
Juga berkunjung ke Pak.
Ada maksud berkunjung ke Habib Rizik misalnya.
Kan itu juga bisa diartikan.
Seperti itu ya, pengamat kan bisa mengartikan.
Apa-apa. Tapi kalau saya melihat dalam
Komunikasi komunikasi seperti ini.
Kunjungan walaupun berbeda.
Kubu itu harus dilakukan dan itu.
Biasa-biasa aja. Dalam.
Republik Indonesia ketika berdiri itu.
Bung Karno berkunjung ke Agus Salim, Bung Karno.
Berkunjung ke pihak-pihak.
Yang mungkin berbeda kubu.
Begitu, biasa-biasa aja gitu. Karena
Sudah optimis bahwa NU suaranya tidak akan
Bergeser, tidak akan. Enggak juga, belum tentu.
Mana ada yang bisa menjamin satu bangunan itu utuh?
Gerindra pun belum tentu juga utuh.
Nasdem juga belum tentu juga semuanya berada.
Tapi kan kita berusaha untuk.
Berkonsolidasi dan hubungan-hubungan.
Personal kan tidak mungkin putus.
Satu kontestasi.
Saya dengan Bung Ferry ini kan udah kenal sebelum.
Ada Gerindra dan sebelum ada Nasdem ya. Masa kita
Jadi musuhan, nggak bisa silaturahmi kan nggak benar.
Seperti itu. Tapi tetap ketika bertanding.
Ya kita mengemukakan.
Alasan-alasan yang menurut kita paling tepat.
Dan biar rakyat dan publik yang menilai.
Saya pikir seperti itu. Saya ke Bang Erus.
Terus kalau melihat seperti apa ini? Memang hal yang wajar.
Dikatakan itu silaturahim biasa.
Tapi mungkin warga.
Terutama para pemilih bisa melihat wah manuver manuver.
Yang memang harus dilihat secara kritis. Jadi artinya.
Begini, setiap pesan komunikasi.
Kehadiran itu pesan komunikasi.
Tidak ada pesan komunikasi politik.
Di ruang hampa. Pasti bermakna.
Gitu ya. Jadi dan apalagi.
Itu bisa kita maknai dalam konteks.
Menjelang tahun politik.
Kenapa nggak dari dulu berkunjung?
Gitu kan? Silaturahmi silaturahmi Atau sering.
Sebenarnya udah berkunjung tapi nggak disorot.
Lebih tinggi, berarti ada.
Makna politik di situ.
Nah, kalau saya membacanya.
Ingin menyampaikan kepada publik.
Bahwa kami juga adalah.
Bagian dari NU.
Salah satu di antaranya adalah diberikan kartu.
Sebagai anggota NU.
Bagi Prabowo yang selama ini.
Belum menjadi anggota NU.
Ya kan begitu ya. Nah, ini.
Kami juga bagian dari NU itu. Saya kira.
Hal yang wajar itu dilakukan.
Tetapi saya mau katakan bahwa.
Itu semua bisa menimbulkan persepsi.
Dari masyarakat terhadap.
Prabowo dan Sandi gitu ya.
Nah, persepsi ini yang mereka bangun.
Karena persoalan politik adalah bagaimana.
Menarik simpati masyarakat.
Menarik persepsi publik.
Supaya publik memberikan penilaian.
Yang positif terhadap paslon tersebut gitu ya.
Di satu sisi kita melihat lagi bahwa.
Joko Widodo dipasangkan dengan.
Maruf Amin yang merupakan tokoh senior.
Yang sangat dihormati di NU.
Saya kira ini suatu simbol juga.
Bahwa memang dukungan NU itu.
Tidak tertutup kemungkinan akan mengalir.
Ke pasangan Joko Widodo maupun Maruf Amin.
Oleh karena itulah mereka ini pasangan ini.
Membangun terhadap NU.
Bahkan ke organisasi-organisasi kemasyarakatan.
Atau organisasi keagamaan termasuk Muhammadiyah.
Itu biasa saja itu dilakukan.
Sesungguhnya kalau aspek khalayak kita melihat.
Itu membangun persepsi di mata publik.
Tapi apa yang mereka bicarakan di panggung belakang itu.
Yang kita tidak tahu biasanya adalah sangat teknis.
Dan bisa jadi dilanjutkan lagi dengan Pak Juliantono.
Lebih lanjut dengan pembicaraan-pembicaraan lebih lanjutnya.
Untuk tingkat yang lebih teknis-teknis.
Dalam konteks memperoleh dukungan tersebut.
Bang Martin, kalau tadi yang menarik dari Bang Erus mengatakan persepsi politik.
Yang sepertinya tidak bisa dipandang remeh ya.
Karena dibalik itu.
kemudian ada publik yang pastinya akan sedikit tidak langsung akan mendapatkan
Yang pastinya akan sedikit tidak langsung akan mendapatkan.
Opini dari pertemuan-pertemuan itu.
Kalau saya melihat wajar ya.
Karena ini kan Pak Prabowo dan Pak Sandi ini kan di kubu penantang.
Pastikan upaya upaya yang dilakukan untuk meraih dukungan.
Tidak bisa bercerita tentang kinerja.
Tentang apa yang sudah dilakukan.
Karena memang belum bisa melakukan.
Nah, sebaliknya di kubu petahana.
Itu kan sudah bekerja 5 tahun.
Dan itu yang nanti akan menjadi.
Di mana kita bisa berdebat.
Apa keberhasilan pemerintah dan apa yang bisa dicapai oleh pemerintah.
Di 5 tahun berikutnya.
Nah, kalau petahana ya tentu berusaha mencari dukungan dari kunjungan-kunjungan.
Sebagai langkah awal gitu.
Nah, dalam waktu dekat juga saya pikir.
Karena memang kan gini.
Pak Jokowi ini kan masih presiden yang menjabat.
Tidak mungkin beliau ini melakukan.
Satu manuver-manuver taktis seperti itu.
Sebelum juga penetapan secara resmi.
Sebagai calon presiden.
Nah, saya pikir di sini nanti.
Ada waktu-waktu yang akan lebih tepat.
Baik untuk Pak Jokowi maupun Kiai Ma'ruf.
Untuk bisa melakukan juga kunjungan-kunjungan serupa.
Tapi bahwa kunjungan-kunjungan ini apakah efektif atau tidak.
Karena banyak juga tokoh-tokoh yang dikunjungi.
Mungkin bukan tokoh-tokoh sentral di kelompok tersebut gitu ya.
Nah, seiring waktu juga ada perubahan-perubahan.
Konstelasi kekuasaan di berbagai kelompok.
Tapi ya kita lihat aja ke depan.
Apakah memang kunjungan ini bisa bermakna?
Meraup dukungan dari kelompok-kelompok.
Yang secara di atas kertas.
Diasumsikan mendukung Pak Jokowi.
Kita akan jeda lagi.
Sebelumnya nanti akan dengan Bang Ferry ya.
Terkait dengan apakah ini memang sudah diagendakan.
Apakah cuma silaturahmi?
Ataukah memang sudah di setting seperti itu ya?
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Tetaplah bersama kami. Ya, Anda masih bersama kami.
Dan akan berbicara tentang manuver.
Sandiaga Uno yang mendatangi sejumlah tokoh politik.
Salah satunya ke PBNU.
Kemudian juga ke Muhammadiyah.
Dan masih bersama Bang Ferry Juliantono.
Bang Martin Manurung.
Serta Bang Emrus Sihombing.
Kalau tadi sebelum jeda.
Saya bertanya ke Bang Ferry ya.
Bang Ferry ini sebenarnya dianggap.

seorang yang berpengalaman
seorang yang berpengalaman
seorang yang berpengalaman
sebenarnya dianggendakan tidak sih

Apakah dibalik itu memang ada.
Sebuah strategi tersendiri yang dilakukan oleh.
Ya, kalau sementara ini kan memang.
Karena dalam rangka untuk memenuhi undangan.
Jadi kehadiran Pak Prabowo Subianto.
Khusus sekarang Pak Sandiaga Uno.
Ya memang untuk memenuhi undangan-undangan.
Memang sekarang semakin banyak.
Jadi setelah didaftarkan.
Setelah pemeriksaan kesehatan.
Pelaporan harta kekayaan ke KPK.
Memang juga ikut mempengaruhi.
Bagaimana antusiasme.
Masyarakat.
Kegairahan terhadap munculnya sosok.
Memang kemudian berimplikasi terhadap.
Banyaknya undangan yang harus dipenuhi.
Oleh Pak Sandiaga Uno. Dan jadi.
Tapi juga misalkan.
Kunjungan ke kantor pengurus besar.
Nahdlatul Ulama kemarin.
Konteks pembicaraannya bersama Pak Prabowo Subianto.
Membicarakan tentang bagaimana.
Entrepreneurship di kalangan.
Pesantren dan di kalangan.
Nahdliyin gitu dan Pak Sandiaga Uno sendiri.
Mertuanya juga adalah.
Keluarga besar Nahdlat NU.
Dan Pak Sandiaga Uno sendiri.
dan pak sandiaga uno sendiri
Punya interaksi yang pernah dilakukan.
Bersama dengan keluarga besar.
PBNU dalam rangka.
Entrepreneurship, pelatihan kewirausahaan.
Dan dalam kaitannya dengan.
Pengusaha-pengusaha di kalangan NU.
Jadi pembicaraannya kemarin.
Dan ya seperti.
Seperti menjadi bagian gitu.
Misalkan contoh ke tempatnya Pak Akbar Tanjung.
Senior-senior Kadin, HIPMI.
Pak Sandiaga Uno ada di situ.
Jadi seperti ya merupakan.
Bagian keluarga besar aja. Jadi.
Seperti tidak masuk ke.
Kandang Golkar gitu.
Tapi masuk ke kandang yang lingkungannya adalah.
Ini lingkungannya Pak Sandiaga Uno sendiri.
Sehingga misalkan dengan Pak Erlangga.
Ketika pada saat di tempatnya Pak Akbar Tanjung.
Pun juga ya penuh suasana.
Dan ini menurut saya satu.
Sikap yang baik.
Yang ditunjukkan oleh seorang Sandiaga Uno.
Baik dalam kapasitas sebagai pribadi.
Ataupun sekarang sebagai calon wakil presiden.
Ya, kalau Bang Martin sendiri melihat.
Sebenarnya ini adalah keuntungan sendiri.
Karena tadi ada katakan networkingnya Sandi.
History family-nya sehingga dalam proses Saya pikir kalau networking.
Yang udah senior di panggung politik.
Pasti networkingnya pasti saling beririsan.
NU itu kan satu organisasi besar.
Yang berdiri bahkan sebelum negara ini berdiri.
Banyak sekali keluarga besar NU.
Tapi tentu ada figur-figur yang dihormati.
Nah, tinggal di sini nanti figur-figur ini.
Bagaimana mereka memposisikan diri.
Kan seperti itu.
Kalau HIPMI Kadin ya juga seperti itu.
Mereka ini berada di banyak partai.
Pak Surya Paloh sendiri senior HIPMI.
Ketua Umum Nasdem.
Jadi saya pikir ini belum tentu.
Bahwa kunjungan ke satu orang.
Itu ada nuansa menggerus suara.
Itu terlalu dini ya.
Ini kan masih awal sekali.
Kita harus lihat bagaimana perkembangan ke depan.
Tapi yang jelas saya justru.
Melihat bagaimana kubu Pak Prabowo.
Bisa berkomunikasi ke berbagai pihak.
Dan kubu Pak Jokowi pun.
Bisa berkomunikasi ke berbagai pihak.
Itu sesuatu yang kita.
Sebagai satu bangsa yang kita semakin dewasa berdemokrasi.
Itu poinnya dulu.
Bahwa mereka nanti dalam.
Dalam langkah-langkah ke depan.
Itu ada kemudian menentukan sikap memilih A atau B.
Itu juga langkah.
Yang menunjukkan kedewasaan berdemokrasi.
Jadi nggak usah kita terlalu tafsirkan.
Apa secara negatif gitu ya.
Pecah belah apa seperti itu. Ya, kalau Bang Erus sendiri setuju nggak dengan pernyataan Bang Martin?
Yang begitu sangat positif nih sepertinya.
Sandiaga Uno. Saya kira iya, saya kira begitu.
Sebagai suatu kunjungan ya.
Daripada Sandi ini sangat bagus sekali.
Equal dengan sesama orang lain.
Tidak menunjukkan diri lebih tinggi daripada yang lain.
Oleh karena itu penerimaan masyarakat.
Terhadap dia saya kira.
Akan suatu hal yang bisa di.
Kita terima secara akal sehat.
jadi kita harus berpikir
Gaya komunikasi itu.
Tetapi juga harus disertai dengan.
Katakanlah program yang ditawarkan oleh Pak Prabowo dan Sandi.
Pertanyaan saya adalah.
Apakah kedua pasangan ini.
Prabowo Sandi ini.
Nanti bisa menawarkan program yang melampaui.
Apa yang dilakukan oleh Joko Widodo.
Kalau tadi saya sempat baca.
Dia sempat menawarkan beberapa program.
Tentu dihadapkan dengan keberhasilan yang dilakukan.
Jadi masyarakat akan menilai misalnya.
Tapi kalau sekedar misalnya wacana.
Katakanlah paslon ini hanya mengkritisasi.
Pembangunan yang dilakukan Joko Widodo.
Tanpa memberikan fakta dan solusi.
Dan jalan keluar.
Saya pikir masyarakat akan kritis melihat.
Wah, ini hanya retoris saja.
Tapi oleh karena itulah.
Paslon Prabowo dengan Sandi.
Mereka ini membongkar.
Pembangunan yang sedang dilakukan oleh.
Karena tidak ada pemerintahan itu yang sempurna.
Pasti ada sisi kekurangan itu.
Tetapi sisi kekurangan itu harus berdasarkan.
Fakta dan data.
Tentu disertai dengan.
Apa yang saya sebut dengan solusi solusi.
Yang memang sangat terukur.
Nah, sering kali memang kita di
Di cuacana di politik kita hanya.
Katakanlah mengkritik pada level konseptual.
Tidak pada level operasional.
Sehingga ini sering kali saya sebut sebagai.
Manipulasi persepsi publik.
Nah, di samping itu juga.
Prabowo dan Sandi.
Harus bisa menawarkan suatu hal.
Yang lebih melampaui apa yang dilakukan.
Oleh Pak Joko Widodo misalnya.
Joko Widodo melakukan katakanlah.
Pelayanan publik satu atap.
Misalnya contoh saja.
Bisakah pasangan penantang ini?
Menawarkan pelayanan publik jemput bola.
Misalnya seperti itu.
Tapi kalau hanya sekedar katakanlah.
Untuk melawan petahana.
Kemudian yang terakhir saya mau katakan soal jaringan.
Gitu ya. Saya pikir kalau dikatakan lebih banyak.
Saya kira di mana kekuasaan di dunia.
Ketika dia berkuasa.
Pasti lebih banyak jaringannya.
Itu saya kira sudah hukum sosial.
Kalau tadi yang menarik mungkin saya quote adalah tentang.
Manipulasi persepsi publik.
Bagaimana menyikapi tentang
Manipulasi persepsi publik dengan kunjungan-kunjungan.
Saya rasa gini, kalau manipulasi persepsi publik itu.
Pihak A mengunjungi jaringan ini.
Pihak B mengunjungi jaringan ini.
Itu kan lebih bagus daripada pihak A menyerang B dengan fitnah dan hoax.
Dan B menyerang A dengan fitnah dan hoax.
Kita nggak capek tuh gitu.
Selama bertahun-tahun dibilang Pak Jokowi itu.
Bahwa dia dulunya apa?
Keturunan partai terlarang.
Ini udah selesai, ini nggak boleh lagi begini-begini.
Kalau saling mengunjungi ya boleh.
Kunjungan silaturahmi itu juga menyampaikan.
Of course, ini kan pertandingan.
Pak Jokowi sendiri di santri kan sudah lama juga.
Setiap minggu Pak Jokowi itu kan selalu.
Kunjungan ke pesantren-pesantren.
Tanya jawab dengan santri-santri.
Lalu juga ada Hari Santri Nasional.
Dan lain sebagainya.
Sudah dilakukan kerjasama dengan pesantren-pesantren.
Nah sekarang kalau.
Pihak Pak Prabowo Sandi.
Ya monggo aja.
Nanti kan pesantren itu memutuskan mana yang terbaik.
Apa yang sudah mereka dapat.
Atau apa yang akan mereka dapat.
Itu kan nanti keputusan di mereka.
Kalau Bang Ferry sendiri menyikapi yang kunjungan-kunjungan ini.
Tadi Anda katakan ini ada bentuk spontanitas daripada.
Sandi sendiri. Kemudian juga ternyata.
Dapat respon positif dari publik mungkin ya.
Adakah Anda melihat ini memang agenda
Yang menjadi sebuah platform.
Nanti ke depannya dalam melakukan sebuah branding.
Saya rasa dari kunjungannya saja.
Ini kan baru.
Jadi bukan ranahnya.
Nanti nawarkan program.
Jadi ini baru kunjungan silaturahim.
Kapasitas sebagai calon wakil presiden.
Nah, itu saja.
Rasanya menurut hemat kami.
Mendapatkan sambutan dari.
Dan respon yang sangat luar biasa.
Itu artinya sebenarnya.
Masyarakat juga secara.
Terhadap munculnya pemimpin-pemimpin baru.
Yang diharapkan bisa.
Dari persoalan-persoalan yang dibutuhkan.
Oleh masyarakat itu sendiri.
Jadi antusiasme dan kegairahan.
Dari seorang anak muda yang namanya.
Yang sekarang menjadi calon wakil presiden.
Menimbulkan kegairahan di masyarakat.
Bukan hanya di kalangan milenial.
Tapi juga di kalangan.
Mak-mak, di kalangan orang tua.
Jadi ini sambutannya.
Itu loh yang sebenarnya.
Jadi kalau nanti yang disampaikan Pak Ermus tadi.
Sebenarnya apakah nanti memberikan solusi program.
Itu nanti tempatnya.
Ada tim kampanye kita sedang menggodok.
Kemudian nanti akan disampaikan.
Dan akan di.
Dengan yang sekarang.
Solusinya apa dan segala macam.
Nah, itu ranahnya lain.
Tapi yang kita bicarakan sekarang.
Kan baru kunjungan silaturahim.
Menurut hemat kami luar biasa.
Dan itu sebenarnya tadi.
Implisit sebenarnya memenuhi harapan.
Keinginan masyarakat terhadap.
Munculnya pemimpin baru. baru beda Penafsiran. Oke, kalau ini saya ke Bang Emrus nanti ya. Nah, persepsi yang dari sisi kami begitu. bisa seperti Kalau kata tadi Bang Ferry, apakah itu benar secara implisit menjawab rasa penasaran ataupun rasa
Ini yang diwakili oleh sosok yang dianggap milenial ya. Kita jeda terlebih dahulu. CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami. Ya, Anda masih di CNN.
Indonesia Prime News dan berbicara dengan manuver Sandiaga Uno dan masih berbicara dengan Bang Ferry, Bang Martin dan juga.
Ke Bang Emrus. Bang Emrus, kalau tadi yang menarik dari Bang Ferry.
Seperti sosoknya Sandiaga Uno ini secara implisit ya menjawab.
Beberapa hal-hal yang sifatnya belum bisa terimplementasikan oleh mungkin sosok-sosok sebelumnya ya. Anda melihat bagaimana dengan kehadiran dia, kemudian dengan kunjungan-kunjungan silaturahmi ini? Saya kira suatu.
Juga mengatakan tadi ini baru kunjungan silaturahmi, gitu ya. Hanya kalau itu dikomunikasi masih pendahuluan lah ini. Jadi nggak.
Kita katakan bahwa itu sebagai sesuatu yang mewakili atau representatif.
Kecuali nanti ketika kampanye kita lihat program-program yang ditawarkan. Jadi ini masih.
Tahap awal sekali. Tahap awal aja udah begini, apalagi nanti. Oleh karena itu saya pikir tidak bisa langsung kita simpulkan demikian. Karena bisa saja ketika di awal ada sesuatu.
Memang ada chemistry. Tetapi ketika
Pembicaraan lebih dalam nanti atau.
Ketika kampanye atau program yang ditawarkan.
Itu bisa saja masyarakat menerima.
Atau mereject daripada program.
Yang dibuat itu ternyata misalnya.
Saya lebih baik ke sini atau ke sini misalnya.
Seperti itu. Jadi tidak ada jaminan.
Kita melihatlah ke depan bagaimana.
Kampanye dua paslon.
Ini yang menawarkan solusi kebangsaan.
Kita tentang kesejahteraan.
Bahkan termasuk tentang yang sekarang.
Kita terusik tentang apa politik identitas itu.
Jadi kita harapkan dua paslon ini.
Politik identitas yang negatif.
Tentunya, yang positif saya kira.
Nggak ada masalah politik identitas itu.
Oleh karena itulah kita harapkan mereka.
Kalau misalnya ini saran saya.
Saya sudah sampaikan di berbagai media.
Ketika dua paslon ini nanti bertarung.
Ada politik identitas.
Yang diproduksi oleh kelompok tertentu.
Saya yakin dua paslon ini tidak akan memproduksi.
Tim sukses yang resmi tidak akan memproduksi.
Tapi ada kekuatan-kekuatan tertentu.
Di belakang layar yang memproduksi itu, gitu ya.
Nah, supaya tidak terjadi lagi.
Supaya bangsa ini lebih baik ke depan.
Misalnya, katakanlah paslon A.
Diserang oleh isu.
Katakanlah politik identitas.
Menyerang ini. Berarti.
Otomatis yang diuntungkan kan.
Nah, yang diuntungkan ini harusnya.
Maju ke depan. Menolak itu.
Dia katakan bahwa saya tidak.
Mau menang karena di tengah.
Pertarungan isu identitas yang
Negatif itu. Saya mau jawab secara filosofis.
Saja kita pada.
Kita amoral. Jadi.
Oleh karena itu, pembiaran.
Lebih parah daripada netral. Jadi.
Oleh karena itu tidak boleh ada pembiaran.
Ketika muncul isu itu nanti.
Yang diserang adalah di downgrade.
Adalah paslon A, paslon B.
Yang maju ke depan untuk.
Mengatasi. Kalau itu yang terjadi, maka
Pertarungan program yang akan muncul.
Orang-orang kelompok-kelompok tertentu.
Yang memancing di air keruh tidak ada, tidak.
Tidak berpengaruh karena.
Bisa saja kelompok-kelompok tertentu.
Tidak berelasi langsung atau tidak langsung dengan paslon.
Atau tim sukses, tetapi ada.
Kepentingan-kepentingan politik yang mereka ingin.
Bang Martin sepertinya pengen ngomong sesuatu.
Kalau saya lihat gini ya.
Itu berarti ada kerinduan.
Bisa berkontestasi tanpa
Yang demikian dahsyat di tengah masyarakat kita.
Kalau kita berkaca.
Kepada pilpres yang lalu misalnya.
Di mana pertarungan itu demikian sengit.
Nah, ketika Pak Jokowi.
Datang ke rumah Pak Prabowo dan.
Berkuda bersama itu juga publik menyambut gitu.
Ketika terjadi juga.
Itu sebelumnya Pak Prabowo datang.
Pada saat pelantikan Pak Jokowi.
Beri hormat dia, betul. Good.
Nah, sekarang ketika.
Pak Sandi juga.
Tapi bahwa publik menyambut itu.
Lalu Pak Sandi juga berkunjung ke sini.
Publik juga menyambut. Artinya publik.
Mendambakan sebenarnya silaturahmi.
Yang baik-baik saja di antara para pimpinannya.
Dan kita bisa berbeda.
Kita bisa berdebat, kita bisa.
Secara tajam tanpa harus.
Kita membangun satu blocking.
Political blocking yang demikian tajam.
Di mana pihak 1 dan 2 ini kayaknya.
Tidak akan pernah bertemu.
Gitu. Wah, itu nggak boleh.
Anda begitu sangat optimis ya dari tadi.
Saya dengar kalimat-kalimatnya begitu sangat positif.
Terkait hal ini. Tapi tidakkah sedikit
Anda berpikir bahwasanya ada sesuatu.
Nantinya akan menjadi ketidakuntungan.
Ya itu tugas kita tim sukses untuk bisa mempertahankan.
Basis-basis kan, tapi kita nggak bisa juga.
Menghalangi orang lain mau bertemu siapa pun.
Saya pikir di situ dong.
Kemudian kalau Bang Ferry sendiri.
Anda melihat sebenarnya langkah dari
Sandiaga Uno memang tadi ada networking ya.
Kemudian dari generasi usianya.
Bisa menggrab banyak kalangan.
Apakah ke depannya ini bisa menjadi salah satu
Strategi dalam mendapatkan suara.
Dengan bersilaturahmi menggunakan. Memang.
Sosok Sandi sendiri?
Memang pemilih milenial jumlahnya besar.
Dan antusiasme kegairahan.
Itu juga salah satu.
Ciri dari kaum milenial ini.
Yang ada memang.
Saya rasa Pak Sandiaga Uno lebih.
Memiliki kriteria yang.
Dimiliki oleh, diminati oleh.
Kaum pemilih milenial ini.
Dan mudah-mudahan dalam jumlah.
Pemilih milenial ini juga bisa punya kecenderungan.
Untuk memberi dukungan kepada.
Dan Sandiaga Uno.
Dan ada orang yang memang.
Apalagi tadi Pak siapa namanya Arsul Sani.
Saya dengar tadi mau.
Bagaimana Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ini akan dibuat gayanya milenial.
Saya nggak tahu persis itu bagaimana.
Tapi maksud saya memang ada orang yang cocok.
Ada yang kurang cocok.
Jadi kebetulan Pak Sandiaga Uno.
Karena muncul memang kegairahan.
Ke apa antusiasme yang muncul.
Ketika sosok Sandiaga Uno.
Itu dimajukan sebagai calon wakil presiden.
Itu dilihat dalam frekuensi.
Sosial media sekarang.
Hampir menyamai Pak Joko Widodo.
Padahal baru berapa minggu.
Kalau sekiranya Pak Sandiaga Uno.
Bisa tetap melakukan.
Membuat tone yang positif.
Selalu menyampaikan bahwa.
Persoalan yang dihadapi oleh masyarakat sekarang ini adalah.
Soal bagaimana penyediaan lapangan pekerjaan.
Menyediakan harga harga yang bisa terjangkau oleh masyarakat.
Semua yang fokusnya ke masalah ekonomi.
Memang masalah ekonomi yang sekarang dirasakan oleh masyarakat.
Kaitannya dengan soal politik identitas.
Kalau di kami memang nggak ada masalah dengan.
Justru menurut saya.
Sebenarnya juga yang kemudian menjadikan.
Pasangan di kubu Pak Joko Widodo.
Kemudian memilih Pak Kiai Haji Ma'ruf.
Nah, saya nggak tahu kenapa.
Nah, saya sih sebenarnya ingin supaya.
Ketika sekarang yang urgent.
Dan menjadi prioritas yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Adalah soal ekonomi.
Saya rasa semua energi kita harusnya.
Kita fokuskan pada masalah ini.
pak martin ada apa yang mau anda katakan
di kita memang nggak ada masalah ini pak martin ada apa yang mau anda katakan

soal politik identitasnya rasanya
Tapi juga harus diluruskan.
Suku, agama, ras, dan antar golongan.
Menurut saya sebuah isu.
Yang di semua negara juga digunakan.
Isu itu untuk kepentingan pemenangan.
Di negara mana pun.
Yang tidak boleh adalah menggunakan kekerasan.
Atas nama suku, agama, ras, dan antar golongan.
Tapi menggunakan isu itu.
itu dimana mana banyak hal berlaku itu di mana mana banyak hal berlaku
Negara itu wajar dan lazim dalam era demokrasi digunakan.
Yang nggak boleh adalah menggunakan kekerasan itu.
Baik verbal maupun fisik atas nama suku, agama, ras, dan antar golongan.
Tapi kan kita mendambakan juga demokrasi kita kan semakin matang ya.
Ketika masalah-masalah identitas itu sangat dominan.
Itu kan sebenarnya abad pertengahan zaman dulu ya kan.
Bahwa betul ada, masih ada sekarang dan masih ada praktek-praktek seperti itu.
Tapi ketika negara semakin maju, kan faktor-faktor identitas itu menjadi nomor sekian.
Bukan lagi nomor satu.
Nah, ini yang kita dambakan terjadi di negara kita juga.
Bahwa proses ini melampaui ada kejadian-kejadian di mana politik identitas itu dominan.
Ya kita anggap itu bagian dari bangsa ini belajar juga.
Bagaimana kita harus semakin maju ke depan.
Nah, saya pikir di sinilah pentingnya sosok-sosok yang bisa diterima oleh semua pihak.
Dan Pak Jokowi saya pikir ketika memilih.
Kiai Ma'ruf Amin.
Juga memikirkan bagaimana cawapres yang mendampingi beliau juga adalah tokoh yang bisa merangkul banyak pihak.
Dari sisi senioritas beliau juga diterima.
Ada kesadaran yang sekarang muncul di Pak Joko Widodo.
Padahal sebelumnya sebenarnya posisinya ini mohon maaf.
Bahwa kasus di konteks Pilkada Jakarta.
Sebenarnya kan ada seorang pejabat kepala daerah di Jakarta.
Yang kemudian masuk ke ranah wilayah agama orang lain.
Dan mendapatkan respon.
kemudian muncul menjadi gerakan empat ratus sebelas dua ratus dua belas
Yang kemudian membangun kesadaran tentang yang oleh kubu Pak Joko Widodo.
Itu dianggap itu politik identitas.
Padahal itu adalah respon terhadap satu tindakan ucapan dari seorang kepala daerah.
Yang masuk ranah wilayah agama orang lain.
Nah, kemudian sekarang ketika ternyata tiba-tiba kok bisa kemudian menjadi satu kekuatan.
Nah, menurut saya Pak Joko Widodo.
Mendasarkan pilihannya untuk memilih saudara Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin adalah.
Nah, bagi kami itu sebenarnya ya baik-baik aja.
Tapi di kami persoalan yang sekarang sedang dihadapi adalah soal ekonomi.
Soal bagaimana menyediakan lapangan pekerjaan. Tapi saya rasa Bukan persoalan merespon pilkada.
Maksud saya yang disebut sekarang rame.
Sebenarnya apa yang disebut politik identitas adalah merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari gelombang demonstrasi 212, 411, dan lain sebagainya.
Yang dipicu oleh.
Ferry ini tentang politik identitas.
Itu harus kita pisahkan politik identitas yang dilakukan di negara maju.
Kita adalah berdasarkan Pancasila.
Kalau mereka adalah negara demokrasi liberal.
Kita tidak menganut paham itu.
Yang kedua adalah.
Bahwa tingkat kedewasaan masyarakat juga harus kita perhatikan.
Ketika diangkat politik identitas.
Apakah masyarakat Indonesia sudah dewasa?
Mendengar, mengolah itu semua.
Bukankah bisa menimbulkan suatu katakanlah gejolak?
Di tengah masyarakat.
Ini tingkat pendidikan masyarakat.
Kesadaran masyarakat tentang demokrasi.
Harus kita pertimbangkan.
Kemudian yang ketiga.
Pancasila kita sebagai dasar negara kita.
Demokrasi Pancasila yang kita bangun itu sudah clear semua.
Jadi oleh karena itu.
Harus untuk persatuan.
Jangan sampai ada politik identitas memecah belah.
Satu contoh misalnya.
Ada tokoh yang mengatakan partai setan misalnya.
Pemakaian diksi itu tidak pas.
Itu menimbulkan polarisasi.
Jadi harusnya pemakaian kata-kata istilah.
Dalam konteks identitas.
Digunakan untuk melindungi kebersamaan, silaturahmi.
Kesejukan dan lain-lain sebagainya.
Tapi juga di Jakarta, Pak Emrus.
Ada misalkan soal reklamasi.
Hukum aturan ditabrak.
Kemudian itu bicara tentang ketidakadilan.
Saya tanggapi saja itu.
Kalau itu diangkat secara.
Dari aspek hukumnya.
Di mana kekurangannya, di mana kelemahannya.
Akan bertarung pada level itu.
Jangan bertarung lagi pada level politik identitas yang negatif itu.
Mari bertarung pada level yang terukur.
Makanya kita bicara tentang ekonomi.
Yang bicara tentang politik identitas.
Strateginya adalah bagaimana.
Masing-masing dari Saya rasa nggak ada.
Kita nggak pernah ngomong soal identitas.
oke baik amang semua
terima kasih pak
Mudah-mudahan. Terima kasih buat waktunya pada malam hari ini.
Memang tadi dikatakan bahwasanya.
Oleh Bang Ferry.
Ini bagian dari silaturahmi.
Tidak perlu disikapi terlalu berlebihan.
Tapi juga dari pihak Jokowi.
Juga harus menyikapi dengan strategi strategi baru.
Karena tadi dikatakan bahwasanya.
Perang strategi saat ini adalah penting.
Daripada dengan identitas Ya. Coming soon, coming soon.
Terima kasih atas waktunya.
Asal cocok aja nanti jangan naik motor. Apa segala.
Jadi kita harapkan para mereka ini.
Pilihan diksi yang pas lah keindonesiaan.
Makanya jangan Farhat Abbas yang sudah.
Ya katanya belum keluar.
Baik, terima kasih atas kebersamaan kami. Iya, sama-sama.
indonesia prime news segera kembali
Tetaplah bersama kami.